Suasana Terminal Leuwi Panjang, Kota Bandung pada Rabu 22 Desember terpantau sepi. Tidak terlihat
Adanya penumpukan penumpang menjelang libur akhir tahun 2021. Berdasarkan data dari pengelola
Terminal Leuwipanjang. Dalam 5 hari terakhir, rata-rata ada 1.705 penumpang dan 300 bus yang
Berangkat menuju berbagai kota dan provinsi dari Terminal Leuwi Panjang. Diperkirakan kenaikan
Penumpang akan mulai terjadi pada Jumat 24 Desember 2021. Kondisi serupa juga terlihat
Di Terminal Cicaheum. Belum terlihat adanya kepadatan penumpang yang akan melakukan perjalanan keluar.
Kota dan provinsi. Meski demikian, pengelola Terminal Cicaheum mengatakan sudah terlihat
Adanya peningkatan penumpang sekitar 5 hingga 10% dalam 2 hari terakhir ini dari rata-rata
Penumpang yang berangkat menjadi 800 penumpang. Puncaknya itu diperkirakan.
Besok tanggal 24, 25 ya, 25 untuk Natal dan tahun barunya nanti untuk menjelang penggantian tahun. Gitu.
Itu untuk hari H untuk ramainya gitu. Sementara itu, suasana di Stasiun Bandung terlihat
Cukup ramai. Namun PT KAI Daop 2 Bandung menyebut kondisi ini terhitung masih normal. Berdasarkan data hingga
Tercatat ada 24.400 penumpang yang menggunakan jasa kereta api di wilayah Daop 2 Bandung atau rata-rata
Penumpang per hari. Angka ini tidak berbeda jauh jika dibandingkan dengan jumlah penumpang sebelum
Masa libur Natal dan Tahun Baru yang mencapai 3.500 hingga 4.000 penumpang dalam sehari. Diperkirakan
Peningkatan penumpang akan terjadi pada 22 dan 23 Desember 2021 sebelum diberlakukannya surat edaran Kementerian.
Kementerian Perhubungan Nomor 112 terkait perjalanan menggunakan kereta api di masa Nataru. Perubahan aturan itu di antaranya bahwa
Mulai nanti tanggal 24 Desember sampai tanggal 2 Januari nanti, semua pengguna jasa kereta api.
Yang berusia di atas 17 tahun harus menyertakan bukti vaksin komplit, artinya tahap ke-1 dan
Tahap kedua. Sedangkan untuk yang 12 sampai 17 tahun, mereka masih diizinkan menggunakan bukti.
Vaksin tahap pertama saja. Bagi anak-anak yang berusia di bawah 12 tahun, mereka nantinya diharuskan
Menyertakan bukti PCR. Jadi bukan lagi antigen, tapi mereka harus menyediakan bukti.
PCR dengan hasil negatif. Untuk melayani penumpang pada Natal dan Tahun Baru, PT KAI.
Daop 2 Bandung menyiapkan 142.000 kursi untuk 19 perjalanan kereta api jarak jauh tujuan Jakarta.
Jawa Tengah, dan Jawa Timur. Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.